Festival Kolaborasi Jakarta hadir sebagai wadah kolaborasi Kota Jakarta bersama warganya. 14 Desember 2000.
Ikuti dialog yang menghadirkan moderator dan pembicara yang kredibel di bidangnya dalam Bincang Komunitas dengan berbagai sesi menarik.
Jangan lewatkan Festival Kolaborasi Jakarta live di YouTube CNN Indonesia, live streaming di cnnindonesia.com dan YouTube Pemprov DKI Jakarta.